Pengambilan. Pokoknya semuanya. Dan kalau perlu, kamu segera ke
eh eh iya tuh bener iya mirip doang mirip doang
Ngapain mau ke sini teh?
Pisan. Ya ampun, kok nggak mirip sih sama di TV-nya?
Mbak Ina, Mbak Ina tahu nggak alamatnya sama sekolahnya Merry?
Soalnya Terry ini tuh mau ngajak Mary main sinetron.
Waduh, saya teh gak pernah ketemu sama Non Mary.
Udah lama pisan. Ibu bapaknya udah pisah.
Enak aja berhenti kerja.
Tapi nggak usah khawatir, Ina teh punya fotonya Non Mary.
Boleh saya lihat nggak?
Oh, ya, sebentar. Aya di dompet.
Mary nama panjangnya siapa?
Tahu tahu namanya Mary Faudia.
Itu teh singkatan dari bapak ibu nak.
Bina, kalau foto ini jadi buat kita,
Boleh nggak?
Ieu teh fotona tinggal hiji-hijina.
Tapi kalau Den Terry mau foto sama Bi Ina berdua.
Terus fotonya ini boleh sama Mbak dikasih.
Ya serius atuh, Mbak.
Yaudah deh, sini biar Candy aja yang motoin.
Oh ya, kamu mau ke perkebunan ya, urusan pembibitan itu ya?
Hari ini aku off dulu ya, Yang. Soalnya aku mau cari kembaranku.
Antoni, bukannya kamu mau keluar kota untuk itu urusin itu loh.
Pesanan pembibitan yang baru tuh.
Iya, kok aku lupa ya? Di cancel dulu ya, Yang ya.
Eh, jangan. Kalau di cancel nanti nunggunya malah lama.
Iya kan? Udah deh, kamu gak usah pikirin yang urusan Alva.
Kan nanti semua udah diurus sama Pak Hakim.
Kita sih di sini aja nunggu.
Lagi pula kalau kamu ikut-ikut nyari, kamu kan nggak tahu.
Nggak ada petunjuk lagi, kamu nggak tahu apa-apa, ya.
Iya, Ton. Pokoknya lo jangan sampai nunda kerjaan lo dong.
Bener kata Eyang, lo mau nyari Alva ke mana?
Udah deh, tenang aja. Urusan cari Alva seharian ini.
Gue dan Steven yang tanganin ya.
Ya nggak? Ya nggak, Steve?
Bener, Ton. Lagi pula gue tuh udah modifikasi anjing pelacak gue itu loh, Ton.
Pokoknya anjing itu bakal bisa buat nyari Alva deh. Lu tenang aja, Ton, oke?
Kucing pelacak lagi. Apaan sih lu?
Ya udah, tapi gue minta tolong banget sama lo berdua.

Lu ngapain di sini?
Emang kenapa? Ini kan rumahnya nyokap gue sama adik gue sendiri.
Jadi wajar dong kalau gue ada di sini.